Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang. Akibatnya, sejumlah desa di Kabupaten Lumajang diguyur abu vulkanis.
Setelah Gunung Semeru mengeluarkan guguran awan panas.
Warga desa Selasa pagi mulai mengemas barang-barang yang akan dibawa mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Warga mengaku masih khawatir dengan adanya guguran awan panas susulan.
Banyak yang mengungsi sudah, Pak.
Kejadiannya itu yang saya dengar itu ada letusan kayak petir gitu loh, Pak.
Berapa kali, Bu?
Saya dengar dua kali. Dua kali.
Ya takut lah Pak, nanti ada susulan, oh ini seperti ini keadaannya.
Sekarang masih hujan abu ini, Pak ya.
Jam berapa terdengar letusan Semeru, Pak?
Oh, saya dengar tadi jam 2.30 lah, 2.30 ya.
Pihak Kecamatan Pronojiwo menyiapkan tenda pengungsian beserta dapur umum.
Di lapangan dan balai desa Supit Urang untuk menampung warga sekitar yang mengungsi.
Untuk titik kumpul yang ada di Supiturang, itu di lapangan Supiturang dan Balai Desa Supiturang.
Di sana nanti sudah ada tenda-tenda yang kita sediakan dari Dinas Kesehatan.
Dari Bidokkes dari Rumah Sakit Bhayangkara.
Terus dari kecamatan, puskesmas, sudah ada semua di sana, termasuk dari dinas sosial nanti akan ditransfer bantuan makanan.
Berupa juga dapur umum kita siapkan nanti di.
Material vulkanis Gunung Semeru juga memenuhi sepanjang Sungai Curah Kobokan, Desa Supiturang, Kecamatan Pronojiwo.
Ketinggian material vulkanis sekitar 10 meter.
Sebanyak 13 kendaraan yang terdiri dari 10 alat berat,
Unit truk dan satu bus milik dua warga tertimbun material vulkanis.
Selain itu, 8 ekor kambing dan 4 ekor sapi milik warga dilaporkan mati setelah kandang ternak mereka tertimbun material vulkanis.
Total perkiraan sini ada 10.
Ini tertimbun dari saking dampaknya terlalu tinggi itu mungkin mas lavanya terlalu banyak dari arah Semeru.
Mungkin terlalu tinggi, gak muat, tertimbun.
Ini mungkin kurang lebih kedalaman antara kurang lebih 10 meter.
Untuk penumpang aman, nggak ada korban jiwa.
Dari data pos pengamatan Gunung Api PGA Semeru pada 1 Desember 2020.
Pukul 00 hingga pukul 06 waktu Indonesia Barat.
Gunung Semeru mengeluarkan awan panas letusan satu kali.
Awan panas guguran satu kali, dan guguran 8 kali.
Status Gunung Semeru masih waspada level 2.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.